Aja. Jadi karena itu aku ingin sekali dikasih kesempatan untuk membantu kamu. Tapi kamu udah terlalu banyak membantu.
Ya mungkin kamu nggak perlu jawab sekarang, tapi mungkin kamu bisa pertimbangkan dulu. Saya pikir-pikir dulu ya.
Kalian harus dapatkan sampel yang dibutuhkan untuk tes itu. Ngerti? Ngerti, Bu. Oke, Bu. Sekarang kalian pergi. Waduh, dagangannya laku nih. Iya. Somai masih ada somai, Neng? Ah, masih. Boleh, Neng, boleh, Neng. Boleh, boleh ya. Boleh, boleh ya. Iya. Ya enggak? Nah. Waduh. Ini ya, Bang ya. Iya, udah. Itu. Mana yang Boleh, boleh, boleh. Itu yang itunya satu juga tuh. Iya. Iya, itunya. Ah. Nah, ya. Aduh. Enggak apa-apa. Ada kotoran, ada kotoran, ada kotoran, ada kotoran Itu, Oh, udah hilang. Ya, udah nggak ada, udah nggak. Iya. Nggak jadi, nggak jadi. Ya udah nggak jadi, ntar aja deh. Nggak jadi. Ah. Kok? Ini sampel yang diinginkan sama ibu.
Sekarang rambut ini akan aku kirimkan ke Australia untuk tes DNA.
Awas saja. Kalau benar-benar Lia adalah anak kandung Yos.
Dia akan aku singkirkan selama-lamanya.
Om, Lia mau ngucapin terima kasih sama Om.
Soalnya kan Om udah bantuin Ibu Lia bebas di penjara.
Lihat, aku bawa apaan?
Semuanya baik-baik aja.
Iya, saya baik-baik aja.
Saya baik-baik aja, Om.
Dan kebetulan saya lagi buru-buru, Om.
Ya, ini buat kamu. Oh, iya.
Pacar yang bantuin ibu aku itu.
Kamu kenal dari mana?
Fauzan itu kan punya anak perempuan, namanya Juwita.
Jangan-jangan dia papanya Juwita yang kamu kenal itu?
Bisa nggak sih kamu nggak tanya-tanya terus?
Kenapa aku malah jadi marah-marah sama Lia ya?
Kan dia nggak salah apa-apa.
aku juga salah apa apa
Justru minta maaf sama kamu, Lang.
Kayaknya aku terlalu ikut campur ya.
Gak apa-apa, kamu gak salah kok.
Cuman aku aja yang nggak suka kalau kita bahas topik seperti itu.
Jadi kalau kita ngobrol lain kali, kita mending bahas topik yang lain.
Ya, kamu nggak perlulah tanya.
Om Fauzan, Juwita, siapalah, apalah gitu.
Boleh aku bicara sebentar? Ada yang aku mau tanya.